Pemerintahan Kabupaten Majalengka, Jawa Barat belum membayar tunggakan BPJS Kesehatan warga sebesar 100 miliar rupiah.
Tunggakan sebesar itu tidak dibayar pemerintah setempat sejak 2000.
Pemerintah daerah baru bisa mencicil pembayaran sejak 2015 lalu dan terus berunding dengan BPJS.
Sejak 2014 hingga Februari 2017, pemerintah Kabupaten Majalengka menunggak iuran BPJS hingga 100 miliar rupiah.
Namun, pada 2015 Pemkab mulai mencicilnya secara bertahap.
Tunggakan tersebut berupa pembayaran pelayanan dan pengobatan masyarakat Majalengka.
Kepala Kantor Operasional BPJS Majalengka, Dian Arnas mengatakan,
Meski iuran BPJS belum terbayar.
Pelayanan kesehatan untuk peserta BPJS tetap diberikan tanpa gangguan.
Sementara itu, Bupati Majalengka mengatakan pendapatan daerah masih cukup rendah.
Selaku penanggung jawab pemerintahan, pihaknya saat ini memilih untuk membangkitkan kehidupan rakyat dan memaksimalkannya.
Para PNS di Majalengka pun sudah memenuhi kewajiban iurannya kepada BPJS.
Hingga kini, permasalahan masih terus bergulir dan dilakukan mediasi oleh Kejaksaan Tinggi Majalengka.
Yanuar Aditya, Majalengka.